Dan ingat juga.
Di mana keraton tempat tinggalmu?
Keraton Segoro Kidul. Segoro.
Keraton Segoro Kidul.
Ratumu adalah Nyi Roro Kidul.
Kanjeng Ratu Kidul.